Mel, Mel lo gak apa-apa?
Apaan sih lo?
Ih, kegeeran banget. Siapa yang ngikutin lu?
Gue tuh datang ke kampus itu buat izin absen.
Pangeran, gua, Gio, bukan buat nemuin lu.
Paham, gue mau nemuin si Mel tuh.
Nemenin di sana di rumah sakit.
Buat apa juga lo lapor ke gue?
Gak ada urusan kok sama gue.
Ye, siapa juga yang laporan sama lu, eh?
Gue tuh cuma ngasih tahu biar lu gak kegeeran.
Nih, siapa juga yang GR?
Ih, gak ngakuin nih, masih aja gengsi lu gede tuh.
Mana ada gue gengsi, Ta.
Kenapa sih lo gak bilang kangen ke gue, Cit? Padahal gue tuh gak bisa tidur mikirin lo.
Ternyata lo rese banget begitu ketemu gue. Padahal gue kira lo bakalan bilang kangen ke gue.
Terima kasih ya, Bu Nawang. Ibu Nawang sudah meluangkan waktunya untuk saya.
Saya sangat menghargainya.
Saya benar-benar gak tenang, Bu Nawang.
Menunggu hasil pemeriksaan hasil dari dokter anak saya.
Saya bisa mengerti perasaan Pak Remon.
Mungkin saya nggak bisa mendukung banyak, Pak.
Tapi yang perlu Pak Remon tahu.
Saya pasti mendukung Pak Remon untuk bisa tegar menghadapi masalah ini, Pak.
Itu sudah lebih dari cukup, Ibu Nawang. Cukup. Terima kasih.
Kejadian ini benar-benar saya tidak sangka, Bu Nawang.
Terakhir anak saya pergi bersama pacarnya.
Lalu entah kenapa mereka ada keributan atau apa saya tidak tahu.
Lalu mereka kecelakaan.
Pacar anak saya itu tidak apa-apa.
Pacar anak saya itu lalai menjaga anak saya.
Itu yang bikin saya marah.
Saya bisa mengerti kalau Pak Remon marah dan kecewa sama pacar anak Bapak.
Karena Bapak pasti sayang sekali sama anak Bapak.
Tapi Pak, yang harus Bapak sadar.
Namanya musibah itu datangnya kapan aja.
Kita nggak pernah tahu kapan, Pak.
Kalau bapak memang marah dan gak terima sama pacar anak bapak.
Ya itu boleh aja sih, Pak.
Asal Bapak nggak pernah benci sama dia.
Karena saya yakin, Pak.
Pacar anak Bapak juga gak mau kejadian ini menimpa anak Bapak.
Sekarang kita cuma bisa berdoa.
Dan memberikan pengobatan yang terbaik buat anak Bapak.
Mudah-mudahan anak Bapak cepat pulih.
Pak Remon jangan pernah biarin hati Bapak benci sama orang lain ya, Pak.
Karena itu sama artinya.
Kalau Bapak lagi nyiksa hati Bapak sendiri.
Karena Bapak gak akan pernah bisa tenang.
Omongan Bu Nawang kali.
Saya tenang sekali.
Jujur. Terima kasih.
Pak. Pak Bos. Bu, Pak Bos bisa.
Ini yang harus saya sampaikan.
Sekarang aja di sini ada apa?
Pak Remon, saya permisi ke toilet dulu ya, Pak.
Data dan informasinya cewek asongan yang selalu dibilangin Non Amel itu, Pak Bos.
Awas, pelan-pelan ya, Mel.
Gue bosen deh pengen jalan-jalan.
Ya udah, ntar gue temenin ya.
Lo mau jalan ke mana aja gue temenin.
Lo gak capek?
Gak usah mikirin gue.
Kalau misalnya gue lapar, lo mau nggak suapin gue?
Nanti gue suapin ya.
Kalau gue mau ke toilet, lo mau temenin gue nggak?
Terus gue tunggu di luar ya.
Gue jadi seneng deh. Semenjak kejadian ini, lo makin perhatian sama gue.
Ya, walaupun gue harus korbanin mata gue, nggak apa-apa kok.
Yang penting lo ada di samping gue.
Gue harap habis kejadian ini kita makin deket ya.
Gue gak tahu lagi harus gimana.
Gue tertekan di situasi ini, tapi gue gak bisa apa-apa.
Seandainya gue bisa tukar posisi sama pangeran, gue akan ngelakuin apa aja buat lo, Mel.
Ya udah yuk.
Sini pelan-pelan ya.
Nah, ini Pak Bos, data dan informasi soal cewek asongan yang selalu dibilangin Non Amel itu, Pak Bos.
Terkenal sebagai mahasiswa berprestasi.
Penerima beasiswa kampus Bunga Bangsa.
Suka berjualan usus goreng.
Sudah tidak memiliki ayah.
Dia tinggal bersama ibunya.
Tuh kan Pak Bos, bener kan?
Namanya tuh jelas tuh.
Tuh, foto-fotonya Pak Bos.
Lengkap semua foto-fotonya.
Maaf Bu Nawang, saya ada urusan dari kantor.
Dan harus pulang sekarang juga.
Saya juga harus ke kantor kan.
Boleh saya anterin Bu Nawang?
Mari Bu Nawang.
Kenapa sih kita harus ketemu di sini?
Biasanya kan kita juga ketemu di rumah.
Aku tuh gak enak sama kamu.
Nyuruh kamu keluar.
Kamu kan lagi gak enak badan.
Sebaiknya kamu jangan ke rumahku dulu ya.
Kita batasin waktu untuk saling ketemu.
Memangnya.
sebaiknya gimana dia kaik
Perasaan Rizky. Apa alasan Rizky nggak bisa nerima aku?
Karena dulu aku pernah bantu pangeran.
Untuk ngeluarin perempuan yang dibully dari kampus.
Dan ternyata sekarang dia deket sama Rizky.